Nonton RCTI ya di aplikasi RCTI Plus.

Kamu nggak diapa-apain sama Edo kan?
karena tante udah tegas sama edo
Sayang. Mila. Terima kasih ya, Tante. Terima kasih. Karena Tante udah tegas sama Edo. Terima kasih karena Tante udah membatalkan perjanjian Tante dan Edo soal DNA itu.
Terima kasih karena Tante juga sudah menyelamatkan Kamila dan Kava dari Edo. Terima
Tante yang berterima kasih sama Mila. Terima kasih Mila sudah mengingatkan Tante agar Tante berhati-hati menanggapi sikapnya Edo. Terima kasih ya, sayang. Gara-gara penyakit ini,
Harus makan makanan seperti ini terus setiap hari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Fadil?
terima kasih mila sudah mengingatkan tante agar tante berhati hati menanggapi sikapnya edo
Berpesan Bapak harus menghabiskan semuanya. Kalau
Dia akan sangat sedih. Tolong sampaikan.
Sama Kamila, saya.
Terima kasih sekali atas kirimannya dan.
Pasti akan saya habiskan. Ya, Pak. Oh, Pak Haris, Bapak kelihatan pucat.
Apa Bapak sakit? Enggak, Fadil. Saya cuma kurang tidur. Oh ya, Pak. Ya. Orang sakit.
Bukan cuma membutuhkan obat, tapi juga dukungan.
Psikologis dari orang-orang di sekitar.
Saya nggak bermaksud apa-apa.
Saya cuma mau mengatakannya aja.
Kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Terima kasih ya.
Makanan rebusan semua.
Kamila tahu aja kalau aku sedang membutuhkan makanan seperti ini.
Apakah Mila benar-benar sudah menebaknya?
Aku tetap merahasiakannya.
Walaupun sebenarnya Kamila sudah bisa menebaknya.
Sudah bisa menebaknya.
Haris, kamu lupa.
Kalau Fadil itu seorang dokter.
Dengan melihat gejala penyakit kamu,
Fadil bisa menerkanya, Riz.
Selamat makan, Pak Haris.
Habiskan ya, Pak. Kami
Kamila.
Iya, Kamila.
Pasti saya habiskan semuanya.
Terima kasih ya.
Pak Haris suka apa enggak?
Alhamdulillah, suka sekali.
Semuanya sudah Bapak habiskan.
Syukurlah kalau Pak Haris suka.
Alhamdulillah Kava baik-baik aja, Pak.
Syukurlah kalau begitu.
Sebenarnya saya ingin sekali bertemu dengan Kava.
Semenjak terakhir di rumah sakit,
Saya belum pernah ketemu lagi sama dia.
Sudah bisa apa dia sekarang?
Udah bisa senyum.
Alhamdulillah udah banyak kemajuan, Pak.
Kava.
Masih harus dirawat di dalam inkubator.
Sabar ya, Kamila.
Dia bisa cepat keluar dari inkubator.
Bapak jadi pengen dengar suaranya.
Saya menjadi terharu mendengar tangisan Kava.
Serasa begitu dekat dengan hati saya.
Terima kasih ya, Kamila.
Karena kamu sudah memperdengarkan suaranya Kava.
Tolong bilang sama Kava.
Kava.
Lo kalau masuk ketuk pintu dulu.
Lo sama sekali nggak pernah diajarin sopan santun.
Kamila dan nyokap gue.
Asal lo tahu aja ya.
Gimana gue gak kecewa sih, Dil?
Padahal gue berharap besar banget sama nyokap lo.
Untuk dia ngizinin gue untuk tes DNA sama anaknya Kamila.
Gue kecewa banget, Dil.
Gue merasa terhina banget sama nyokap lo.
Dan satu-satunya harapan gue terakhir adalah lu.
Gue datang ke sini untuk minta tolong sama lo.
Untuk tarik kata-kata mereka dan biarin gua tes DNA.
Lo sangat ingin melakukan tes DNA itu, Do.
Kalau nggak, ngapain gue datang ke sini?
Udah deh, gue gak bisa lama-lama.
Kalau gue nggak mau, gimana?
Dari awal gue memang gak setuju dengan ide tes DNA ini.
Karena menurut gua emang udah sepantasnya lo menerima kenyataan.
Dulu lo sendiri kan yang selalu menolak Kamila.
Lo yang selalu berbuat kasar pada Kamila.
Dan gak mau mengakui anak yang ada dalam kandungan Kamila itu anak lo.
Walaupun Kamila udah mohon-mohon sama lo.
Lo tetap nggak peduli kan?
Jadi kenapa sekarang lo sangat mati-matian untuk mendapatkan pengakuan atas anaknya Kamila?
Bukannya dulu lo sendiri yang sering bilang.
Kalau anak itu bukan anak lo.
Jadi lo harus terima resikonya.
Sekarang lu dan keluarga lu bisa ngetawain gue.
Tapi asal lo ingat ya.
Gue gak akan nyerah.
Kalau sampai terbukti itu anak gua.
Gue gak akan segan-segan bawa Kamila dan Kava keluar dari rumah lo.
Doain Papa semoga lekas sembuh ya.
Papi catering.
Ini makanan dari Kamila.
Tadi Fadil yang nganterin ke sini.
Makanan buat sarapan dan sekalian makan siang.
Tahu aja Kamila kalau papi cuma boleh makan makanan rebusan.
Pasti Fadil yang ngasih tahu.
Kalau gitu Alena pamit lagi ke kantor ya.
Kok cuma sebentar?
Iya, tadi Alena cuma mampir kok.
Soalnya Alena masih ada sidang siang ini.
Oh, iya deh kalau begitu.
Ya, Pi ya.
Tapi aku tidak mengizinkan kamu untuk ketemu sama Kava.
Kalau gitu aku makan.
Edo, aku nggak mengizinkan kamu ketemu sama Kava.
Mama sama sekali nggak punya maksud memisahkan kamu dari ayah kamu.
Tapi Mama melakukan ini untuk kebaikan kamu.
Mama harap kamu bisa mengerti ya.
Apa yang kamu lakukan itu nggak salah kok.
Apa yang kamu lakukan itu tepat.
Edo pantas menerimanya.
Sebagai balasan dari apa yang telah dia perbuat sama kamu dan Kava dulu.
Jadi biarkan dia menerimanya, Mila.
Dan nantinya aku yakin.
Anak kamu pasti bisa mengerti.
Apa?
Kenapa kamu marah-marah begini?
Dan Kamila tuh udah nggak nepatin janjinya.
Dan Kamila nggak menepati janji apa?
Ma, Edo juga nggak tahu.
Tapi Kamila tiba-tiba ngebatalin janjinya, Ma.
Ngebatalin tes DNA itu.
Ini tuh penting buat Edo, Ma.
Edo tuh merasa terhina sekarang.
Edo kesempatannya untuk milikin anak itu hilang, Ma.
Dengar kata Mama.
Ini semua kehendak Tuhan.

Edo mau tahu, Ma.
Eka itu anak siapa?
Anak Edo atau bukan?
Kalaupun dia itu anak kamu, nggak semudah itu kamu mendapatkannya, Edo.
Edo pasti bisa dapetin.
Kamu sadar dong.
Keluarga Fadil itu sering menginjak-injak kamu.
Tapi kenapa sih kamu selalu mau berurusan dengan mereka?
Pasti ujung-ujungnya begini.
Dan kamu selalu.

Tapi marah-marah seperti ini nggak menyelesaikan persoalan, Edo.
Yang ada kamu kecewa dan semakin terpuruk.
Lebih baik kamu konsen sama Indi.
Indi itu orangnya baik, Edo.
kita bisa temui lagi